Duh, Mas Randy kan orangnya emang kaku.
Bakal diem dieman terus sampai nyampe Kutub Utara.
Andin bilang barusan katanya udah di jalan pulang.
Jadi mama sama papa disuruh tunggu sebentar.
Pengen ngobrol juga.
Terus Om Irfan juga ikut.
Jadi mungkin mau ketemu sekalian nanti.
Kenapa harus sama Irfan sih?
Barusan katanya udah di jalan pulang.
Jadi mama sama.
Jadi mungkin mau ketemu sekalian nanti.
Kenapa harus sama Irfan sih?
Gak apa-apa ya?
Mama ngerasa kayaknya kepala.
Kepala aku tuh makin.
Nanti kalau Andin mau ketemu sama mama.
Biar Andin aja ke rumah ya.
Kalau migrain, kebetulan mama kan juga sering migrain.
Mama punya obat dari dokter, kalau mau saya ambilin.
Jangan, gak usah.
Mama punya obatnya dari dokter, tapi obatnya ada di rumah.
Jadi makanya mama mesti buru-buru pulang ya.
Oh yaudah.
Yuk kita pulang, Pak.
Salam buat Andin.
Iya Pak, nanti disalamkan.
Gimana? Capek yo?
Enggak, tante, orang cuma nyuci piring sedikit juga kok.
Terima kasih ya Mbak Catherine, udah repot-repot cuciin piring segala.
Jarang-jarang loh ada tamu di sini yang rajinnya kayak Mbak Catherine gini.
Tante, bisa aja sih.
Biasanya nih kalau hari libur kayak gini, ini hari-harinya Randy itu garing kelabu.
Tapi kali ini sih sekarang dia cerah ceria.
Tante, tapi kayaknya aku harus pulang deh.
Oh, kok gitu, baru juga datang.
Masa udah buru-buru mau pulang?
Ya udah kalau gitu.
Jangan sampai dia pulang sendirian, kasian.
Aduh, gak usah deh Tante, gak enak nanti ngerepotin.
Enggak repot sama sekali.
Karena dari dulu ya, tante itu ngedidik Randy supaya gak ngebiarin perempuan itu pulang sendirian.
Harus diantar sampai depan rumah.
Ya kan, Ren?
Ya udah, sekarang kamu antar Mbak Catherine, ya.
Sebenarnya sih gue ke sini tadi sama Yudi, tapi nggak apa-apa deh.
Gue tinggal chat Yudi, suruh dia pulang. Habisnya kapan lagi dianterin sama Mas Randy?
Yaudah, saya antar ya.
Yaudah Tante, kalau gitu aku pamit lagi, Tante.
Waalaikumsalam sekali lagi Tante. Terima kasih banyak ya.
Sering-sering main ke sini biar happy Randy-nya.
Yaudah, gue juga pamit ya.
Aduh, aku seneng banget liatnya, bahagia hati ini.
Ya Allah, semoga kali ini Randy sama Mbak Catherine itu benar-benar jadian.
Ajak ngobrol Catherine apa ya?
Duh, Mas Randy kan orangnya emang kaku.
Kalau aku nggak mancing ngomong duluan, bakal diem-dieman terus sampai nyampe Kutub Utara.
Aku cuman basa-basi doang sih, Mas.
Abisnya kamu diem aja sih.
Yaudah, sekarang kamu aja yang ngomong.
Soal jogging kemarin.
Makanya saya mau ngajak kamu jogging lagi besok. Bisa?
Tapi dengan syarat.
Kita harus jogging sampai selesai. Gak boleh dibatalin.
Gimana kalau kita bikin kontrak?
Tanda tangan di atas materai. Jadi nggak bisa batal lagi.
Mas Randy, kamu tuh kaku banget sih. Ya nggak mungkin lah, aku cuma bercanda. Masa mau jogging aja sampai tanda tangan di atas materai?
Buka gerbang ya. Baik, Pak Bos. Papa mama ada di
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.
Semuanya aman kan?
Tetap waspada ya.
Waduh, duh, duh, duh, duh, duh, duh, duh, duh.
Gimana tadi di rumahnya Ovan?
Saya belum bisa mampir tadi.
Buah-buahan buat mama.
Semoga suka ya.
Terima kasih banyak ya, Om ya.
Mas, kamu kok di luar?
Itu tadi habis kamu telpon.
Makanya saya anterin ke sini.
Kok gak nungguin aku?
Tadi saya udah bilang gitu.
Cuma tiba-tiba kepala Mama Sarah pusing.
Tadi sih gitu, migrain katanya.
Mas, kamu kok di luar?
Itu tadi habis kamu telpon.
Makanya saya anterin ke sini.
Kok gak nungguin aku?
Tadi saya udah bilang gitu.
Cuma tiba-tiba kepala Mama Sarah pusing.
Ya tadi sih gitu.
Itu migrain katanya.
Untung tadi aku langsung pergi.
Aku bener-bener gak nyaman.
Kalau harus ketemu sama Irfan.